Pasukan Israel melakukan serangan darat saat ini berada ataupun mengepung Rumah Sakit Indonesia.
Namun istilah UFO sebenarnya pertama kali digunakan oleh Angkatan Udara Amerika Serikat pada
Nah, apa yang dimaksudkan jatah-jatahan? Apakah betul ini adalah restu dari seorang presiden kepada Prabowo?
Prabowo Subianto. Bahkan saat perayaan ulang tahun ke-8 Partai Perindo, ini Presiden menyebutkan bahwa Pilpres berikutnya adalah jatah Pak Prabowo.
Bahwa ketetapan MPR nomor 1 garing MPR garing 2003 menyatakan bahwa TAP MPRS nomor 33 garing MPRS garing 19.
Dan tadi malam ini merupakan satu serangan yang dilakukan secara gabungan.
Ya, serangan rumah sakit Indonesia oleh Israel ini bukanlah yang pertama.
Ini akan diatur di dalam peraturan presiden.
Artinya ada sentimen positif terkait terutama dari sisi domestik.